Mensesneg Pratikno menyebut terpilihnya Andika Perkasa sebagai calon tunggal Panglima TNI adalah karena jabatannya sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Pratikno juga mengatakan meski pemilihan Panglima TNI tidak berdasarkan urutan, ada kemungkinan matra lain akan menjadi Panglima TNI berikutnya.